Kerusuhan di Kota Kerang, Tanjung Balai menghentak kita semua.
Kota di tepi Sungai Asahan ini dikenal sebagai sebuah wilayah yang multi etnis.
Sejak zaman Kesultanan Asahan hingga zaman Hindia Belanda hingga saat ini.
Maka menimbulkan pertanyaan sekarang, apakah ada luka lama hingga begitu mudah kerusuhan terjadi?
Kami membahasnya malam ini dengan narasumber di studio.
Sudah hadir Daniel Anzar Simanjuntak atau Bang Anin.
Terima kasih Bang Anin, Ketua Umum Pimpinan Pusat Pemuda Muhammadiyah.
Dan juga dari Yogyakarta nanti akan bergabung Ihsan Malik, akademisi resolusi konflik.
Tapi kami sedang menghubungi Pak Isan.
Saya ke Bang Anin dulu. Bang Anin, pertama kali Anda mendengar informasi ini.
Anda putra Sumatera Utara.
Tahu persis wilayah itu seperti apa, apa yang terlintas di pikiran Anda?
Pertama ini mengagetkan ya, kerusuhan ini mengagetkan.
Tetapi beberapa waktu ini memang saya secara pribadi sudah mengingatkan pemerintah Sumatera.
Utara berkaitan dengan potensi konflik yang pecah.
Di Tanjung Balai.
Di Sumatera Utara pada umumnya.
Beberapa minggu yang lalu, beberapa bulan yang lalu saya menyampaikan pesan ini kepada Pak Gubernur Sumatera Utara.
Supaya kemudian banyak trigger yang muncul.
Sebenarnya banyak kejadian-kejadian kecil yang terjadi di Sumut.
Kemudian memunculkan kemarahan komunal.
Jadi sebenarnya kejadiannya itu adalah kejadian individual.
Kemudian misalnya perselisihan antar etnis gitu.
Satu orang dengan orang lain tapi berbeda etnis.
Nah, kemudian itu menjadi isu komunal. Nah,
Nah, itu yang terus kami ingatkan sebenarnya.
Saya sebagai salah satu putra yang berasal dari Sumatera Utara.
Saya sempat ingatkan Pak Gubernur untuk perhatikan masalah ini.
Pada saat itu respon gubernur seperti apa, Bang?
Gubernur cuma jawab iya saja.
Tentu kami akan perhatikan.
Perselisihan individual ini itu bisa berubah menjadi kerusuhan atau konflik komunal.
Apalagi kemudian digoreng melalui sosial media.
Itu yang berbahaya sekali.
Dan itu terjadi hari ini.
Dan ini bukan terjadi ini beberapa bulan yang lalu juga sempat terjadi.
Misalnya gara-gara senggolan mobil.
Gara-gara orang setel musik kencang-kencang.
Itu bisa muncul hal hal seperti itu.
Nah, itu kemudian digoreng melalui sosial media.
Nah, Sumut ini punya watak keberagaman yang tinggi sebenarnya.
Jadi toleransi yang juga tinggi.
Misalnya saya ini Marga Simanjuntak misalnya.
Om om saya itu ada yang Kristen, ada yang biasa saja.
Dan keberagaman itu adalah watak Sumatera Utara itu.
Nah, tetapi kalau kemudian keberagaman ini diganggu dengan trigger pemicu.
Karena ada kesenjangan.
Misalnya di sisi lain memang ada faktor kesenjangan ya.
Sehingga ketika disulut sedikit kemudian berubah menjadi kerusuhan komunal.
Dihubung-hubungkan. Menurut Anda itu yang terjadi?
Ini yang terjadi di kasus Tanjung Balai.
Dan sebelumnya juga ada konflik konflik kecil.
Nah, ini yang kurang diantisipasi oleh pemerintah lokal.
Berulang kali kami ingatkan ini.
Karena itu tadi.
Misalnya banyak pernyataan hari ini.
Harus diperhatikan juga penyebabnya atau triggernya, pemicunya.
Pembakaran rumah ibadah itu tidak dibenarkan.
Apa pun bentuk triggernya atau pemicunya.
Nah, pemicunya ya kita tuntaskan nanti.
Nanti setelah ini diselesaikan.
Tentu kita akan bereskan masalah masalah pemicunya itu.
Tetapi apa pun alasannya itu.
Pembakaran rumah ibadah, rumah ibadah agama apa pun.
Itu tidak dibenarkan.
Di Indonesia ini.
Juga tidak tentu itu merusak watak keberagaman Sumatera Utara.
Itu yang jadi masalah utama saya pikir.
Nah, kemudian masyarakat ditambah lagi ada masalah tentang literasi sosial media kita.
Jadi literasi sosial media kita di Indonesia secara umum.
Di Sumatera Utara juga.
Itu tinggi ya.
Tetapi kecerdasan memahami.
Penggunaan sosial media.
Isi sosial media itu bermasalah.
Semuanya yang di media sosial dianggap benar.
Dianggap benar segala macam.
Itu di satu sisi.
Di sisi lain misalnya banyak akun akun yang palsu.
Yang kemudian menggunakan isu isu sara.
Untuk men-trigger terjadinya konflik sosial maupun konflik komunal di satu daerah.
Nah, di situ satu lagi ada peran pemerintah yang absen menurut saya.
Potensi akun akun ini.
Itu yang saya pikir yang perlu diperhatikan.
Tadi Pak Wiranto sudah mengatakan bahwa Tanjung Balai itu tidak termasuk yang rawan.
Ini masalahnya soal miskomunikasi.
Dan sangat sangat mengagetkan juga bagi kita semua tentu saja.
Kalau menurut Anda?
Sebenarnya bisa disebut rawan ketika waktu itu kami sudah berdiskusi.
Kami ada anak-anak Sumatera Utara yang di Jakarta ini.
Ketika muncul konflik konflik kecil tadi.
Konflik antar individu yang berbeda etnis.
Itu sudah banyak muncul sebenarnya.
Kemudian menjadi isu.
Kemudian disebarkan ke banyak sosial media.
Kemudian disebarkan via WhatsApp dan sebagainya.
Itu sudah catatan penting.
Ketika itu muncul, saya sampaikan kepada gubernur untuk diperhatikan.
Ternyata responnya saya pikir kan tidak sesegera mungkin.
saya tidak tahu bentuknya
Saya tidak tahu bentuk kebijakannya apa. Nah.
Pemerintah pusat juga seharusnya dapat laporan yang lengkap berkaitan ini. Nah, ini.
Saya pikir ada peran peran yang telat.
Terlambat pemerintah lokal.
Baik, sekarang kami ajak Anda sekarang bergabung ke Yogyakarta dulu.
Dengan Bapak Ihsan Malik, Akademisi Resolusi Konflik.
Pak Iksan, selamat malam.
Pak Iksan, kami sedang membahas apakah ada luka lama, akarnya berasal dari mana.
Kalau dari Bang Anin di sini di studio.
Putra asli Sumatera Utara mengatakan literasi media sosialnya tinggi tapi kecerdasannya kurang.
Dan juga ada kesenjangan sosial yang tinggi.
Anda melihat ini yang terjadi di Tanjung Balai atau ada hal lain, Pak Isan?
Ya, jadi pertama.
Kita kembali dulu ke dasar ya.
Bagaimana mungkin di negara demokrasi besar seperti Indonesia.
Gara-gara hanya komplain, kemudian terjadi kerusuhan.
Ini ada persoalan yang mendasar kalau kita lihat hal ini sebetulnya.
Dan menarik dari kronologis peristiwanya.
Itu bisa kita lihat sebenarnya ada dua hal yang menonjol menurut saya.
Jadi pertama lemahnya penegakan hukum.
Udah dibawa ke polsek, udah dibawa apa.
Tapi ada provokasi dari luar itu tidak, ya katakanlah tidak berjalan.
Kemudian yang kedua, yang menarik juga bahwa pemuka masyarakat, tokoh masyarakat, tokoh agama ini sudah tidak berfungsi sama sekali.
Jadi saya lihat ini dua kombinasi yang menarik.
Kelemahan penegakan hukum berkombinasi juga dengan tidak dipercayanya lagi para pemuka masyarakat.
Ya, kita lihat akhirnya terjadi kerusuhan ini.
Nah, ini yang menurut saya hal-hal yang agak mendasar gitu.
Nah, ini kalau kita lihat dalam konteks konflik sebetulnya.
Ya, komplain ini pemicu katakanlah juga.
Tapi ada faktor yang memang mempercepat isu ini.
Nah, apa yang mempercepat ini menjadi kerusuhan itu adalah dua hal tadi.
Jadi kelemahan penegakan hukum dan juga kita lihat juga sudah tidak dipercayanya lagi para pemuka masyarakat ini.
Larinya ya masyarakat memang main hakim sendiri.
Dan kesadaran hukum masyarakat memang rendah di Indonesia.
Iya, trust ya, soal trust berarti Pak Isan ya.
Nanti saya akan menggali lebih dalam kepada Anda.
Tapi kita harus jeda dulu sekarang dan tetap bersama kami.
Kami akan segera kembali masih membahas tentang kerusuhan yang terjadi di Tanjung Balai.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Sebelum kami melanjutkan perbincangan, kami ajak Anda terlebih dulu untuk bergabung kembali dengan Yan Prabudi untuk mengetahui situasi terkini dari Tanjung Balai, Sumatera Utara.
Yan, seperti apa sekarang kondisi psikologis warga Tanjung Balai?
Ya, Putri, tadi saya sempat bertanya ke sejumlah warga tentang
Bagaimana tanggapan mereka, bagaimana pendapat mereka seputar aksi amuk massa yang terjadi di Kota Tanjung Balai ini.
Dan hampir rata-rata mereka menyatakan bahwa kecewa dan juga sangat menyesalkan ada tindakan pengerusakan yang terjadi.
Walaupun mereka juga menyatakan kecewa terhadap warga yang melakukan protes.
Namun menurut mereka tidaklah sebanding ketika ada satu warga yang menurut mereka tidak menghormati agama lain.
Kemudian terjadi pengerusakan terhadap rumah ibadah.
tiada terjadi kebelakangan saya seksi tapi lagi juga saya ingin saya mengunggah yang akan akhirnya rata rata kernel saya addiction
alla penyebab yang hanyalah masa yang dapat anda juga sudah terhormat ayam dua dan mengubah uang jika misal induk tetapi harus dilakukan sangat lebih berkelan melhor
Yang lain. Ya Pak Ramadan Siagian.
Sebenarnya kalau Bapak melihat aksi yang terjadi di sini, pengerusakan rumah ibadah, tanggapan Bapak seperti apa?
Saya sebagai warga negara Tanjung Balai ya, melihat kerusakan ini sebenarnya sangat mengecewakan gitu.
Sebagai umat beragama kita seharusnya saling menjaga.
Cuma hanya karena satu aja permasalahan, hanya dari warga teknis ini Tionghoa yang melarang ajan.
Maka itu pemicunya, Pak.
Jadi kalau Bapak sendiri melihatnya ketika protes itu terjadi sebenarnya warga harusnya bersikap seperti apa, Pak? Ya.
Ya warga mungkin nggak bisa menahan emosi, Pak ya.
Mungkin ya emosi tadi, mungkin warga nggak enak, maka mereka menyerbu terus.
Pak, Bapak kan sudah lama ya tinggal di Kota Tanjung Balai.
Kira-kira kalau melihat selama ini kehidupan antara warga mungkin sesama dengan etnis Tionghoa.
Ya, mengenai kehidupan warga Tanjung Balai ya, antara etnis Tionghoa dengan masyarakat Tanjung Balai ya bagus-bagus saja, Pak.
Apa pernah ada mungkin tidak senang gitu seperti itu?
Seperti saya ketahui nggak ada.
Aman-aman aja semua.
Kalau Bapak melihat kondisi kemarin ini terjadi pengerusakan, kira-kira sebagai warga
Bapak menilai ini karena memang ada permasalahan sebelumnya.
Atau seperti apa, Pak?
Seperti yang saya ketahui nggak ada.
Permasalahan nggak ada.
Hanya cuma itu tadi ya, hanya melarang suara azan itu aja.
Baik, terima kasih, Pak.
Ya, Putri, itu tadi pendapat atau tanggapan dari salah seorang warga.
Tadi memang saya juga sempat berbicara dengan sejumlah warga.
Mereka juga menyatakan bahwa selama ini tidak ada masalah selama menjalani kehidupan.
Karena banyak juga warga.
Kota Tanjung Balai juga yang saling bekerja.
Bekerja sama dengan warga Tionghoa di bidang bisnis dan pekerjaan lainnya.
Dan sekilas kalau kita melihat sebenarnya proses pengerusakan terjadi ini terbagi di dua tempat.
Artinya di komplek yang tempat saya berdiri ini ada 3 tempat ibadah.
Ada dua kelenteng dan juga satu wihara.
Dan ini cenderung sebenarnya lokasinya berada di pinggir.
Dan kejadiannya juga lebih larut dibandingkan dengan aksi perusakan yang pertama yang terjadi di Jalan Imam Bonjol.
Yang berada di tengah kota.
Yang juga dekat dengan rumah warga Tionghoa yang melakukan protes terhadap suara yang keluar dari masjid.
Jika melihat kesaksian dari sejumlah warga.
Memang mereka mengatakan kebanyakan warga yang melakukan perusakan adalah di usia remaja.
Ini menyebabkan warga menyimpulkan bahwa kestabilan emosi atau kurang mampu menahan emosi.
Menyebabkan hal ini terjadi dan juga minimnya informasi yang diterima oleh warga.
Ada fakta yang menyatakan bahwa ada beredar di media sosial yang dibaca oleh sejumlah pemuda kemudian menyulut emosi mereka.
Ya, Ian, sebelum Anda kembali mengumpulkan informasi.
Tapi sekarang apakah ada upaya yang dilakukan selain
Yang dilakukan oleh polisi.
Upaya dari warga atau tokoh setempat duduk bersama.
Apakah itu terjadi saat ini di Tanjung Balai?
Ya, dari sejak kejadian berlangsung sebenarnya tokoh-tokoh agama sudah berkumpul dan berdialog.
Termasuk juga sempat berdialog dengan warga yang melakukan protes.
Yang dinilai menjadi pemicu kerusuhan ini.
Dan hingga sore tadi juga sudah di.
dan hingga sore tadi juga sudah disepakai
Artinya tokoh-tokoh agama sudah berkumpul dan menyepakati beberapa poin.
Yang intinya adalah bagaimana meredam atau memberikan himbauan kepada warga mereka untuk menahan emosi.
Juga menjaga, saling menjaga khususnya rumah ibadah dan kehidupan beragama di Kota Tanjung Balai.
Jadi memang dari sejak kemarin saya sudah melihat bagaimana peran dari tokoh agama yang berada juga di lokasi sejak.

jadi memang dari sejak kemarin saya sudah melihat bagaimana peran dari tokoh agama yang berada juga di lokasi sejak di malam hari
Dan berada di lokasi untuk mencoba memberikan himbauan atau meredam emosi dari warga.
Namun memang pada saat kejadian massa tidak bisa dikendalikan.
Sangat sulit untuk mendalikan warga dan juga sangat sulit untuk menyampaikan informasi pada saat itu.
Baik, terima kasih.
Ian Prabudi dari Tanjung Balai, Sumatera Utara.
Saya langsung ke Bang Anin sekarang, ada informasi baru.

Karena kalau misalnya tadi mendengar pernyataan dari warga semuanya baik, semuanya aman.
Yang tadi mengatakan ada warga yang mengatakan dampaknya atau pembakaran ini tidak sebanding dengan pemicu awalnya.
Ini juga sudah Anda pantau potensi ini di wilayah Sumatera Utara?
Sejak awal kami sudah Khususnya pemuda.
Karena mereka pengguna sosial media paling besar.

Nah, di Sumatera Utara itu penggunanya juga tinggi.
Kemudian kenapa isu juga berkembang di antara mereka.
Itu jadi catatan lain.
Nah, kemudian kedua yang harus dipahami yang selama ini menjadi titik rawan misalnya di Sumatera Utara.
Tentu pertama adalah kesenjangan ya, kesenjangan.
Kemudian kedua ada permasalahan alkulturasi yang gagal.
Akulturasi yang gagal ini maksud saya adalah, mohon maaf kita sebutkan misalnya.
Saudara saudara kita dari etnis tertentu itu kemudian kurang berhasil membangun alkulturasi di Sumatera Utara.
Kalau kita perhatikan ada Batak, ada Melayu, ada Jawa.
Bahkan dominan sebenarnya di Sumatera Utara itu kalau kita lihat statistiknya Jawa.
Nah, itu baik-baik saja dengan kondisi perbedaan agama yang.
Konflik agama selama ini.
Tidak pernah kita dengar hadir di Sumatera Utara.
Jadi pemicunya dipastikan bukan agama.
Memicunya sebenarnya karena ada ketersinggungan saja, itu pertama.
Nah, kemudian kedua memang ada bawaan.
Bawaan yang saya maksud adalah kesenjangan ekonomi.
Kemudian alkulturasi kebudayaan yang gagal.
Nah, dua akar ini itu harus menjadi perhatian pemerintah lokal.
Nah, alkulturasi itu harus segera didorong.
Kesenjangan itu harus segera dipersempit.
Nah, tapi itu kerjaan jangka panjang ya.
Kerjaan jangka pendeknya tentu adalah menghidupkan kembali genetika keberagaman.
Jadi sebenarnya Sumatera Utara, bahkan saya harus sebut misalnya Indonesia.
Itu genetikanya percaya betul keberagaman itu adalah watak kita.
Toleransi itu adalah akhlak kita.
Itu orang Indonesia begitu.
Tapi kalau misalnya dilihat sini usianya remaja.
Berarti ada yang putus.
Nah, itu dia yang saya sebutkan.
Ada ketidakpercayaan terhadap tokoh agama di satu sisi.
Kemudian miskinnya peran dunia pendidikan kita.
Itu untuk mengingatkan kembali, menghidupkan kembali genetika keberagaman.
Misalnya saya berikan contoh orang tua orang tua kita.
Atau katakanlah anak muda-anak muda kita yang literasi sejarahnya tinggi.
Itu biasanya pemahaman toleransinya lebih baik.
Negara ini dibangun berangkat dari keberagaman.
Sumatera Utara itu secara genetika sejak nenek moyang kita.
Itu sudah memahami keberagaman.
Kemudian anak anak muda ini di satu sisi mereka disulut oleh sosial media.
Di sisi lain literasi sejarah mereka rendah.
Terhadap Sumatera Utara misalnya, terhadap Indonesia secara.
Oke, baik. Saya ke Pak Isan sekarang. Pak Isan.
Anda bisa dengar jelas?
Iya, Pak Ihsan, kami mendapatkan informasi terbaru dari rekan kami di lapangan. Halo.
Para saksi mata yang melihat mereka yang melakukan perusakan.
Sebagian besar adalah para remaja, Pak Ihsan.
Jadi apa yang terjadi ini menurut Anda?
Ya, jadi kita dudukkan dulu.
Bagaimana kerusuhan bisa terjadi atau konflik bisa terjadi ya.
Konflik ini seperti kebakaran hutan sebetulnya dia.
Jadi ada tiga syaratnya.
Ada akselerator atau anginnya.
Ada api tadi pemicu dan juga ada rumput kering, kira-kira gitu ya.
Nah, kita lihat ya.
Pemicunya ya sudah ada komplain soal speaker segala macamnya itu.
Tapi anginnya atau reaksinya atau akseleratornya.
Inilah sebenarnya persoalannya.
Nah, kita lihat memang saya setuju tadi.
Yang paling bisa terkena provokasi.
Terkena dari efek media sosial adalah remaja.
Nah, dengan berita-berita di media sosial mereka terprovokasi.
Akhirnya mereka mulai berkumpul dan segala macamnya.
Nah, tapi kita lihat akar masalahnya.
Memang ini adalah fakta yang harus kita pahami sekarang bahwa.
Masyarakat itu rendah sekali.
Kemudian juga fakta juga ini yang bikin rumput kering ini adalah.
Bahwa toleransi atau di masyarakat juga makin berkurang sekarang kita lihat.
Mengapa masyarakat makin intoleran?
Itu biasanya karena memang merasa saling terancam.
Jadi saling ketika masyarakat merasa saling terancam.
Maka yang muncul adalah intoleran.
Nah, ini adalah fakta.
Juga yang kita lihat.
Kesadaran hukum rendah.
Kemudian semakin intolerannya masyarakat.
Kemudian juga kita lihat juga tidak dipercayanya.
Pemuka masyarakat dan juga lemahnya penegakan hukum.
Inilah yang menyebabkan semua ini jadi rumput kering.
Jadi ada pemicu.
Ada angin besar yang mempercepat ini.
Maka terbakarlah.
Nah, itu yang kita lihat di Tanjung Karimun sebetulnya.
Ya, Pak Iksan, Di Tanjung Balai.
Ya, Tanjung Balai.
Pak Isan, sekarang kembali lagi.
Ini mereka para pelakunya adalah remaja.
Jadi ini juga sebenarnya merupakan refleksi.
Bagi orang tua orang tuanya.
Para tokoh agamanya.
Mereka semestinya tahu dan sadar sekarang.
Oh ya, ada kesalahan besar yang kami lakukan selama ini. Iya.
Saya setuju sekali. Ini
Kita lihat bahwa remaja saja sudah mulai intoleran sekarang.
Remaja saja sudah mulai emosional sekali.
Dan memang medium untuk mempercepat hal inilah problemnya.
Adalah media sosial dan provokasi.
Nah, ini yang menurut saya ini persoalan besar sebetulnya.
Penegakan hukum ini kalah sama media sosial.
Kalah sama provokasi.
Tapi membenahinya dari mana, Pak Isan?
Remaja sekarang sudah.
Ya, saya setuju tadi dengan pendapat yang tadi bahwa.
Ya, harus kita kembali ke dasar lagi pendidikan toleransi.
Harus kita kembangkan kembali.
Kemudian bagaimana remaja ini juga belajar untuk hidup.
Yang ada itu harus mulai dididik kembali mereka ke arah situ.
Kemudian juga kita harus juga didik mereka supaya tidak emosional.
Melihat sesuatu masalah.
Ini juga harus kita lakukan kembali.
Saya kira peran pendidikan ini menjadi mutlak dan penting sekali ke depan.
Kalau kita lihat fenomena ini gitu.
Untuk memastikan bahwa toleransi berjalan dengan baik.
Apakah bisa mungkin dilakukan awalnya dari para tokoh agama?
Yang menunjukkan secara nyata bahwa mereka juga memiliki toleransi yang tinggi dengan agama lain?
Nah, inilah yang kita harapkan sebetulnya.
Tapi menurut saya kalau kita lihat dari reaksi reaksi tokoh agama.
Ketika juga baru mulai katakan kerusuhan ini terjadi di Tanjung Balai.
Tokoh-tokoh agama itu sudah jadi part of problem sebetulnya.
Bagian dari masalah.
Bukan bagian dari solusi kita lihat.
Nah, kita lihat hubungan antar umat-umat beragama di Indonesia.
Dalam 3 tahun terakhir ini juga mulai menjadi mengeras sebetulnya.
Jadi kita lihat ini kecenderungan yang berbahaya.
Harus kita waspadai ke depan.
Saya lihat juga bahwa semakin mengeras sekarang.
Islam juga yang katanya juga damai dan juga yang lain juga.
Sedikit-sedikit langsung rusuh.
Sedikit-sedikit langsung keras.
Nah, hal-hal semacam ini.
Saya kira ini hal hal yang mendasar sebetulnya.
Nah, ini harus kita mulai duduk bersama untuk mengkaji dan mencari solusinya.
Itu menurut saya semua semakin mengeras.
Dalam 3 tahun terakhir ini.
Ada yang salah di negara ini kita lihat.
Ada yang salah di negara ini, bagaimana langkah awal untuk memperbaikinya?
Pak Isan, nanti kami akan kembali menghubungi Anda.
Kita sekarang jeda dulu.
Dan tetap bersama kami CNN Indonesia Prime News.
Masih akan membahas soal akar permasalahan kerusuhan yang terjadi di Tanjung Balai.
Tetap bersama kami.
Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas tentang kerusuhan yang terjadi di Tanjung Balai.
Masih dengan Bang Anin.
Ketua Umum Pimpinan Pusat Pemuda Muhammadiyah di studio.
Dan juga ada Bapak Isan Malik.
Berada di Yogyakarta.
Ini sekarang kita sudah melihat.
Pelakunya sebagian besar remaja.
Yang bisa diselamatkan mungkin generasinya mereka.
Anda sebagai salah satu tokoh pemuda.
Pada saat peristiwa ini terjadi.
Apa yang Anda sampaikan kepada rekan-rekan Muhammadiyah di sana?
Saya langsung menyampaikan kepada teman teman.
Pemuda Muhammadiyah Sumatera Utara.
Untuk segera melakukan konsolidasi. Artinya.
Konsolidasi yang saya maksud adalah.
Ikut menenangkan suasana.
Kemudian minimal mereka tidak terlibat dalam.
Misalnya minimal mereka tidak terlibat dalam.
Usaha provokasi banyak kelompok.
Itu yang harus mereka lakukan pertama.
Kemudian kedua ya harus ikut dalam usaha rekonsiliasi.
Kemudian juga Sudah ada perkembangan soal rekonsiliasi?
Apakah mereka?
Pemerintah juga kan sedang berusaha.
Polri kan sudah ke sana segala macam.
Sudah berusaha begitu.
Sebenarnya tadi saya sebutkan secara genetika tidak ada masalah.
Ini kan pemicunya sederhana saja.
Nah, Mbak Putri, kalau kita perhatikan.
Hampir semua konflik, kerusuhan, semuanya pelakunya anak muda.
Itu ya anak muda semuanya yang jadi kombatan.
Saya seminggu baru kemarin kembali.
Melakukan evaluasi konflik Poso dan penanganan terorisme.
Rata rata pelakunya anak muda.
Semua yang terlibat konflik anak muda.
Kemudian yang terjadi di Sampit.
Yang terjadi di Ambon itu semuanya anak muda.
Tapi sayangnya ketika bicara untuk rekonsiliasi.
Ketika bicara untuk perdamaian.
Menciptakan damai misalnya itu.
Itu anak muda tidak libatkan.
Itu jadi masalah.
Jadi missnya di mana?
Missnya adalah pertama ketika anak muda tidak percaya dengan tokoh tokoh agama.
Ketika anak muda tidak lagi mendengar tokoh tokoh agama.
Tapi justru kemudian pemerintah minta berdialog.
Dengan tokoh-tokoh agama yang tua.
Misalnya segala macam.
Sedangkan anak muda yang terlibat secara langsung dalam konflik itu.
Nah, seharusnya yang dilibatkan dan diajak berkomunikasi.
Untuk menciptakan damai itu adalah mereka mereka ini.
Nah, tadi saya sebutkan pendidikan kita.
Tidak memberikan literasi yang kuat tentang keberagaman hari ini ya.
Tadi itu anak muda kita kan sekarang konsumsinya Google.
Konsumsinya sosial media.
Itu konsumsi mereka setiap hari.
Dengan blog-blog anonim yang.
Informasi yang tidak jelas segala macam.
Sedangkan kemudian banyak juga tokoh agama.
Apa pun agamanya justru kemudian kadang kadang menyampaikan kebencian.
Hate speech dan macam macam itu.
Permasalahan di sisi yang lain.
Nah, anak muda seperti kami.
Misalnya kami di Pemuda Muhammadiyah, mungkin yang lain.
Itu berusaha keras sebenarnya untuk meningkatkan literasi keberagaman.
Literasi toleransi ke anak-anak muda ini.
Tetapi kalau kemudian tokoh tokoh kita.
Itu tidak hadir dengan contoh.
Karena yang miskin sekarang anak muda itu nggak punya contoh.
Anak muda tidak punya contoh.
Saya akan ke Pak Iksan sekarang.
Pak Isan, Anda sepakat dengan ini bahwa anak muda sekarang tidak punya contoh?
Iya, saya setuju dengan itu sebetulnya.
Jadi bingung mereka sekarang dengan model modeling yang ada ya.
Orang dewasa yang ada.
Ada dan juga.
Katakanlah juga situasi yang ada.
Saya setuju itu.
Jadi mereka nggak punya model.
Sekarang. Maka ya.
Mereka cari modelnya ke media sosial.
Dia cari modelnya ya.
Yang belum tentu.
Sebetulnya itu benar atau
Juga yang lainnya. Itu yang terjadi.
Sekarang. Saya setuju.
Pak Isan, bisakah sekarang peristiwa ini
Setuju sekali. Jadi yang pertama.
Yang harus mulai.
Kita lakukan adalah memang.
Yang saya sebut dengan
Political will dari pemerintah.
Mereka betul-betul harus punya.
Keinginan yang kuat.
Negara ini aman, negara ini damai.
Negara ini betul itu.
Yang pertama. Yang kedua.
Menurut saya memang.
Saya setuju dengan fenomena.
Yang anak muda ini, dunia pendidikan.
Kita memang harus.
Dibenahi total sekarang.
Kaitan dengan toleransi.
Kaitan juga dengan soal.
Emosi, kaitan dengan
Soal keragaman, kaitan.
Dengan soal kesadaran hukum.
Kaitan dengan itu. Saya kira ini.
Memang harus mulai.
Di sini. Saya kira itu.
Dan ketiga, menurut saya.
Seperti partai politik atau.
Juga lembaga keagamaan.
Atau juga yang lainnya. Itu harus.
Bisa jadi model dong.
Sekarang ini. Nah, ini juga kita.
Dorong juga kita ini.
Juga mereka supaya mereka.
Juga semacam lebih.
Proaktif lagi lah sekarang.
NU itu harus.
Jauh lebih proaktif lagi.
Jangan pasif mereka.
Atau jangan tunggu situasi.
Memburuk dulu, baru mereka ini.
Terlambat, semua serba terlambat.
Itulah kondisinya yang kita.
Lihat sekarang, segala-galanya.
Terlambat kita. Jadi.
Menurut saya ini udah tidak bisa.
Lagi, kita harus mengembangkan.
Hal-hal yang sifatnya preventif.
Dan pencegahan sejak awal.
Tiga hal tadi saya kira.
Bisa menjadi satu.
Ini untuk pencegahan.
Pak Iksan, memastikan.
Bahwa peristiwa ini tidak terjadi.
Di daerah lain di Indonesia apa yang.
Harus kita sama-sama sadari.
Saya melihat memang.
Ternyata banyak sekali.
Saya setuju tadi bahwa banyak sekali.
Konflik-konflik yang terjadi ini.
Hal-hal yang sepele.
Udah bisa membuat kita.
Menjadi hancur lebur.
Nah, ini menurut saya kan.
Ini ada persoalan yang mendasar.
Mau tidak mau.
Dunia penegakan hukum.
Pendidikan ini memang harus.
Kita benahi. Saya.
Yakin sebetulnya ketika.
Upaya penegakan hukum.
Itu kuat, maka.
Nggak boleh lagi terjadi kerusuhan.
Seperti yang terjadi di
Tanjung Balai ini. Nah, saya kira.
Mendasar ini. Ini mendasar ini.
Pak Isan sedikit. Sudah siap?
Muhammadiyah untuk jemput bola.
Bang Anin? Tentu, ini kan.
Muhammadiyah dan Pemuda.
Muhammadiyah maupun NU maupun.
Organisasi Islam atau.
Organisasi Kristen yang lain saya pikir.
Muhammadiyah sudah berdiri sebelum.
Republik ini berdiri dan jadi.
Ini pekerjaan sejarah kami. Nah, ketika
Ada konflik ini muncul.
Kami merasa ini adalah.
Tanggung jawab kami juga.
Untuk ikut meredam kemudian.
Melakukan edukasi terhadap.
Anak muda khususnya di.
Kalau pemuda Muhammadiyah gitu.
Minimal di komunitas kami.
Karena masuknya mungkin juga lebih gampang.
Betul. Ya, itu Seusia.
Seusia dan kita perlu itu tadi.
Role model kita tetap kita butuh.
Nah, di satu sisi.
Tentu pekerjaan sosial.
Yang bisa dilakukan oleh ormas.
Seperti Muhammadiyah itu.
Kadang kadang tidak cukup kalau kemudian.
Kesenjangan ekonomi segala macam.
Yang itu adalah bagian.
Dari pemerintah. Dan memang artinya.
Memang ada porsi yang memang bisa dilakukan.
Betul. Ada juga porsi yang harus diselesaikan.
Pemerintah. Ya, penegakan hukum.
Itu adalah bagian yang lain karena ketika.
Kesenjangan ini tidak diselesaikan.
Alkulturasi itu gagal.
Itu dominan ketika penegakan.
Hukum itu tidak adil itu.
Justru menjadi trigger baru.
Rasialisme yang lain.
Jadi mari semua pihak.
Kami di Muhammadiyah, di Ormas.
Bekerja sesuai dengan porsi kami.
Sesuai dengan porsi sejarah.
Yang sudah kami lakukan dan akan.
Terus kami lakukan. Pemerintah.
Juga tentu harus mengerjakan porsi porsi.
Mereka yang sebenarnya harusnya.
Lebih banyak. Oke, baik.
Kita akan tunggu terus.
Dari upaya yang dilakukan oleh.
Terima kasih Bang Anin sudah.
Bergabung bersama kami di CNN Indonesia.
Dan juga Pak Ihsan Malik.
Dari Yogyakarta, Pak Ihsan.
Anda masih bersama kami? Iya.
Pak Isan, terima kasih banyak sudah bergabung.
Bersama kami hari ini. Iya.
Ya, semoga dialog ini.
Memberikan manfaat, Bang Anin.
Dan Pak Isan, terima kasih sudah bersama kami.
Setelah jeda, kami akan hadirkan.
Informasi seputar pemilihan Gubernur DKI.
Jakarta. Namun meski sejumlah survei mencatat
Masih rendah, namun Partai Gerindra
Mengusung Sandiaga sebagai calon.
Gubernur DKI Jakarta. Tetap.